Bagi Anda para pengendara, jangan coba-coba melanggar peraturan lalu lintas.
Ditlantas Polda Metro Jaya mulai menerapkan tilang elektronik dengan fitur baru pada awal Juli 2019.
Tilang elektronik ini tak hanya menindak pelanggaran rambu lalu lintas saja.
Namun juga meluas ke penggunaan sabuk pengaman dan telepon genggam.
untuk pengaman pengendara didenda rp dua ratus lima puluh
Pengendara didenda Rp250.000. Melanggar ganjil genap dan menerobos lampu lalu lintas didenda Rp500.000.
Dan menggunakan telepon genggam didenda Rp750.000.
Selama 3 hari mulai diberlakukan.
Total sudah 370 surat konfirmasi tilang dikirimkan ke alamat pemilik kendaraan.
Yang nomor polisinya tertangkap kamera. Kemudian kita
Pengendara yang melanggar memiliki waktu maksimal 15 hari.
Untuk melakukan konfirmasi dan pembayaran denda.
Sulit bagi pengendara nakal.
Untuk mengelak dari jeratan kamera pintar ETLE.
Resolusi dan ketajaman kamera pintar.
Mampu menembus tebalnya kaca film yang gelap.
Serta gelapnya kondisi malam hari.
Setelah surat konfirmasi dikirim.
Maka harapannya penerima surat melakukan jawaban.
Jawaban dapat dilakukan dengan mengirimkan surat itu kembali ke.
Atau lebih mudahnya melakukan konfirmasi melalui web service kita.
Bisa diakses secara manual ataupun dengan cara mudah.
Men-scan barcode yang tertera pada surat konfirmasi tersebut.
Penerapan tilang elektronik atau ETLE dinilai akan lebih adil dan efektif.
Dalam penegakan hukum terhadap pelanggar aturan lalu lintas.
Selain meningkatkan keamanan masyarakat secara sistematis dan keseluruhan,
Penerapan e-tilang juga meningkatkan kedisiplinan lalu lintas.
Hingga mengurangi korban kecelakaan lalu lintas.
E-tilang juga tidak memerlukan banyak personil.
tetapi penegakan hukum terhadap penyelenggaraan lalu lintas juga tidak memperlukan banyak personil

Karena dua belah pihak langsung mengakses data surat tilang dan video rekaman secara online.
Petugas juga bisa langsung mengirimkan surat tilang ke alamat pemilik kendaraan.
Atau melalui pesan singkat.
Ditlantas Polda Metro Jaya mulai menerapkan tilang elektronik.
Dengan fitur baru pada awal Juli 2019.
Dan tilang elektronik ini tidak hanya menindak pelanggaran rambu lalu lintas saja.
Namun juga meluas ke penggunaan sabuk pengaman dan telepon genggam.
Kami akan mengajak Anda untuk membahas ini lebih jauh terkait
Bagaimana kemudian mekanisme dan juga penerapan tilang elektronik ini?
Dalam segmen Newsroom Talk.
Dan sudah hadir bersama kami Dirlantas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Yusuf. Selamat sore, Pak Yusuf.
Selamat sore, Pak.
Pak Yusuf, tepatnya di tanggal 1 Juli ya, di
Hud Bayangkara juga bertepatan waktu itu.
Kemudian ada penerapan baru untuk para pelanggar lalu lintas nih.
Ada mekanisme etle begitu Pak ya, atau tilang elektronik.
Kita tahu yang 2018 dulu sudah pernah ada ya Pak ya.
Ada 4 titik waktu itu. Sekarang ditambah 10 titik.
Nah, yang membedakan yang lama dengan yang baru apa Pak kira-kira?
Untuk etle yang lama, jadi mulai kita terapkan.
Tanggal 1 November.
Nah, itu adalah untuk menjangkau atau mendeteksi terhadap pelanggar.
Yang berkaitan dengan masalah nerobos lampu merah.
Sama rambu maupun marka.
Kemudian pada tanggal 1 Juli kemarin.
Kita sudah membuat suatu fitur yang baru.
Penambahan etle atau kamera yang baru dengan fitur fitur baru.
Termasuk juga nanti pelanggaran safety belt.
Kemudian nanti penggunaan HP pada saat mengendarai kendaraan bermotor.
Maksudnya kecepatan kendaraan itu bisa terdeteksi.
Termasuk juga ganjil genap.
Kemudian kita juga ingin tahu, Pak.
Di mana saja kemudian penambahan 10 titik ini?
Yang pertama ini di perempatan Sarinah ya Pak ya?
Oke, yang kedua di Bundaran Patung Kuda.
Ya.
Terus di MRT Bundaran Senayan ya.
Dan di Polda Semanggi.
JPO depan Kementerian Pariwisata.
Ada di JPO MRT dekat Kementerian Pan.
B di flyover Sudirman Tamrin.
Simpang Bundaran Patung Kuda.
Simpang TL Sarina Bawaslu.
Simpang TL Salina Starbucks.
Dan JPO Plaza Gajah Mada.
Sejauh ini Pak.
Apa efektivitas dari penerapan tilang elektronik?
Sejak 1 Juli yang lalu.
Jadi dari pantauan kami.
Sampai dengan tanggal 3 kemarin.
Kurang lebih ada 437 yang terdeteksi.
Untuk melaksanakan pelanggaran ini.
Jadi yang paling banyak adalah menggunakan safety belt.
Kemudian yang kedua adalah ganjil genap.
Yang ketiga baru pakai HP.
Posisi kameranya di mana, Pak?
Kalau kita lihat di JPO, JPO dari.
Jembatan penyeberangan orang.
Kemudian nanti di situ dipasang.
Kemudian untuk menembus kaca film yang ada di mobil itu kan ada blitznya itu.
Termasuk itu bisa menjangkau pada saat malam hari.
Jadi memang ini mendeteksi.
Pelanggaran pelanggaran yang tadi disebutkan.
Kalau kita coba geser ini.
Pelanggaran-pelanggaran lalu lintas yang terdeteksi sistem tilang elektronik.
Mungkin Pak Yusuf bisa jelaskan juga ke kita.
Bagaimana kemudian secara detail.
Tidak memakai sabuk pengaman.
Atau menggunakan ponsel saat mengemudi.
Ini agak masih agak membingungkan, Pak.
Apakah saat dipegang di tangan?
Atau memang lagi ditaruh di dashboard begitu?
Atau bagaimana sebenarnya Pak ini?
Jadi yang pertama adalah tidak memakai sabuk pengaman.
Atau safety belt.
Ini sudah jelas.
Jadi di situ kelihatan.
Kalau memang memakai.
Berarti kan di sini ada tandanya ini.
Pasti kelihatan tuh di kamera.
Kemudian pada saat menggunakan ponsel saat mengemudi.
Pada saat menggunakan seperti ini.
Saat sedang Sedang.
Atau menerima telepon begitu ya? Ya.
Kemudian melanggar ganjil genap.
Ini sudah jelas juga.
Pada saat nanti tanggalnya ganjil.
Berarti nomornya ini harus ganjil.
Tapi kalau kemudian ada plat yang menggunakan.
Plat bunglon begitu, Pak.
Ada yang ngakalin gitu gimana?
Apa bisa dideteksi juga?
Atau bagaimana kemudian ini?
Itu terdeteksi juga.
Tapi nanti database-nya, data kendaraan ini tidak muncul di database kita.
Sehingga kita menggunakan command center yang ada di TMC itu.
Memberitahukan kepada petugas yang di lapangan.
Untuk diamankan kendaraan ini.
Jadi langsung saat itu juga kalau memang terdeteksi.
Dia melanggar, ternyata kemudian platnya ini tidak terdaftar.
Itu langsung ditindak oleh.
Langsung ditindak petugas pada saat itu juga.
Kemudian ini melanggar batas kecepatan.
Di situ nanti di dalam back office kita itu muncul.
Misalnya kecepatan kendaraan ini sekian.
Sedangkan batas di situ sekian.
Sampai dengan saat ini, hari ini.
Sampai dengan kemarin.
Ini masih belum ada.
Karena mungkin jalur itu agak padat ya.

Jadi ya.
Kemudian yang menerobos lampu merah ini.
Ini jelas kelihatan ini di sana.
Ini paling umum kayaknya ya.
Pada saat kendaraan itu sebelum.
Pada saat menerobos maupun setelah itu.
Terdeteksi semua dengan tiga gambar.
Melanggar rambu dan marka ada jelas.
Di situ ada garis putih, zebra cross.
Yang ada di traffic light itu.
Berarti kan di situ bisa kelihatan itu di sana.
Termasuk juga di yellow box yang di perempatan jalur itu juga masuk itu ya?
itu bisa terpantau
itu bisa terpantau juga di sana
Termasuk melawan arus ini jelas kelihatan.
Kalau mau satu arus ke dalam satu arah.
Kemudian ada yang melawan arus, ini pasti kelihatan.
Berapapun jumlah kendaraan yang melawan arus ini.
Juga pasti bisa terdeteksi atau bagaimana, Pak? Oke.
Kemudian kelebihan angkutan dan sebagainya.
Ini masih belum diterapkan ini.
Dari semua jenis pelanggaran ini.
Yang paling umum atau yang paling sering terdeteksi.
Atau ditilang yang mana Pak yang untuk saat ini?
Kalau yang mulai 1 Juli.
Mulai 1 Juli kemarin dalam 3 hari ini ya.
Karena hari ini masih dalam tahap evaluasi besok.
Itu sabuk pengaman.
Sabuk pengaman.
Sabuk pengaman yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah ganjil genap.
Kemudian yang ketiga adalah menggunakan ponsel.
Oke, ini sangat clear ya Pak ya.
Kalau kemudian pengendara menggunakan atau melakukan pelanggaran pelanggaran seperti ini.
Walaupun kemudian kan mobil juga ada tingkat.
Gelapnya kaca film itu juga berpengaruh.
Atau ini tidak bisa ditembus atau bagaimana?
Iya, jadi kan yang kita tembus itu kan kaca depan ya.
Kaca depan kalau rata-rata dari kendaraan yang ada di negara kita ini.
Itu masih bisa ketemu sama kamera ini.
Oke, jadi nggak bisa main-main nih Pak ya.
Bisa kelihatan semua dari luar.
Nah, ini kalau kemudian.
Si pengendara kedapatan atau tertangkap atau tercapture untuk melakukan pelanggaran-pelanggaran yang tadi sebelumnya.
Ini adalah mekanisme pelanggaran sistem tilang elektronik.
Bisa dijelaskan Pak Yusuf, ini seperti apa alurnya yang perlu kita ketahui soal ini?
Pada saat pelanggaran itu terekam oleh CCTV.
Jadi CCTV yang ada di jalan itu semuanya terpantau.
Tapi pada saat ada yang tidak sesuai atau melanggar.
Kemudian langsung keluar datanya di monitoring center atau di back office kita.
Pak Yusuf kalau mau dioret-oret.
Jadi ada di sini.
Kemudian setelah data itu muncul.
Diverifikasi dulu di sini.
Kemudian hasil verifikasi itu dikirim kepada yang bersangkutan atau pelanggar itu.
Setelah selesai konfirmasi memang benar.
Yang bersangkutan ini memang.
Yang melakukan itu.
Baru bukti pelanggarannya dikirim.
Butuh berapa waktu nih, Pak?
Berapa lama untuk pelanggaran hingga ke data pelanggannya ini dikirim? dari CCTV
Dari CCTV ke data pelanggaran maksimal 4 hari.
Kemudian dari sini 3 hari.
Kemudian sampai dengan klarifikasi dan sebagainya, pelanggaran denda ini 7 hari.
Oke, berarti di sini ini sudah dicatat semua ya Pak ya?
Kemudian yang dilanggar dan pasal pasalnya dan apa kemudian juga konsekuensinya begitu.
Termasuk foto fotonya tadi kita kirim juga.
Oh, foto-foto yang tercapture oleh kamera.

Apabila itu sabuk keselamatan, sabuk pengaman.
Di situ ada wajahnya juga orangnya.
Jadi buktinya juga cukup kuat kalau kemudian pengendara dan kendaraannya ini melanggar aturan.
Setelah sampai di sini, ini akan.
Mereka akan klarifikasi.
Klarifikasinya itu bisa melalui website.
Ini sudah ada, bisa juga melalui barcode.
Di situ kan ada barcode-nya.
Kemudian kalau memang sudah selesai baru mereka membayar denda.
Membayar denda ini sesuai dengan jenis pelanggarannya.
Di situ ada juga di data itu.
Kemudian mereka bisa membayar melalui ATM.
Melalui apa saja atau m-banking apa bisa.
Kalau ini tidak dilakukan.
Dalam waktu total 14 hari ini.
STNK-nya diblokir.
2 minggu.
Ini akan diblokir.
Diblokir STNK-nya.
Jadi segala sesuatu yang berkaitan dengan STNK.
Apakah mereka mau bayar pajak, pengesahan.
Atau mungkin mau mutasi kendaraannya.
Mau jual kendaraannya.
Mereka akan terblokir di Samsat itu.
Sebelum mereka membayar pelanggaran yang sudah dilakukan ini.
Ini tidak akan dibuka.
Jadi kemudian dengan sistem begini.
Prosedural klasik yang biasa kita lakukan bagi pengendara seperti sidang.
Itu udah nggak ada lagi, Pak?
Ini untuk khusus sidang.
Tidak harus mengikuti sidang.
Dia tidak perlu sidang, tidak ada apa-apa.
Tidak ada masalah.
Yang penting sudah bayar dendanya.
Kalau mereka kemudian protes.
Tidak apa namanya ya, tidak mengaku begitu dengan apa yang mereka sudah langgar.
Ini ada mekanisme khusus atau bagaimana?
Jadi kalau memang dia tetap tidak mengakui bahwa kendaraannya melanggar.
Apalagi fotonya sudah ditunjukin ke dia.
Bahwa dia tetap dia ngaku.
Barang ini kan kita kirim ke pengadilan.
Jadi nanti biar pengadilan memutuskan bahwa memang benar.
Yang bersangkutan pada tanggal sekian menggunakan kendaraan ini.
Di jalan ini jam sekian melanggar, ini datanya.
Jadi konkret bukti-buktinya juga sudah disampaikan di situ.
Oke, Pak Yusuf, sebelum kita ke slide selanjutnya ini.
Saya juga ingin bertanya.
Pak Yusuf, kira-kira ada kendala nggak sih Pak dalam 3 hari penerapan ini?
Sejak 1 Juli 2019 ini? Apa?
Untuk fitur yang baru ini sampai saat ini belum ada kendala.
Belum ada kendala.
Jadi kita sudah mengirimkan surat pemberitahuan kepada pelanggar-pelanggar ini.
Sampai dengan hari ini belum ada kendala.
belum ada kendala ya
3 hari ini.
Berarti ini nanti akan beroperasi selama 24 jam berarti ya Pak ya? Betul.
Dan ini juga ada penambahan SDM berarti untuk tim pemantau di pusat TMC begitu?
Jadi total anggota yang menangani ini.
Khusus yang di TMC itu.
Ada 36, dibagi dalam tiga regu, 12.
Dan rencana nanti akan kita tambah lagi menjadi per regu itu ada 30 orang.
Pertanyaan selanjutnya mungkin kemudian publik bertanya.
Apakah kemudian dengan ada mekanisme seperti ini, Pak,
Ini akan sepenuhnya menggantikan tugas Polantas yang selama ini kita lihat berada di jalan.
Dan secara garis besar.
Apa yang dilakukan oleh alat canggih ini juga dilakukan oleh petugas selama ini begitu?
Atau bagaimana Pak?
Nanti memang arahnya ke sana ya.
Jadi kalau memang peralatan ini sudah ada semua.
Sudah lengkap di masing-masing simpang, jalan.
Kemudian sistem mekanismenya itu memang sudah berjalan.
Dan ini masyarakat sudah mengetahui semua, sudah menjalankan ini.
Lama kelamaan peran petugas ini berkurang.
Jadi yang harapan kita ini adalah ingin merubah mindset maupun culture set dari masyarakat atau pengguna jalan.
Yang tadinya mereka tertib kalau ada polisi.
Sekarang mereka tertib kalau ada kamera.
Nanti kalau kameranya banyak dipasang berarti mereka akan tertib semua di situ.
harapannya seperti itu
Harapannya begitu ya.
Dan petugas petugas yang tadinya juga berada di titik titik yang dipasang ini mungkin akan digeser mungkin ke titik titik rawan lainnya begitu ya Pak?
Jadi yang tidak ada kameranya mungkin digeser ke tempat yang tidak ada kameranya.
Atau mungkin di tempat lain, di tempat-tempat ini yang memang rentan terhadap pelanggaran-pelanggaran seperti tadi.
Nomor polisi tidak terdeteksi dan sebagainya.
Sekarang ini kita coba lihat.
Ini kalau kita lihat ada angka-angka di sana yang nominalnya juga cukup tinggi, Pak.
Untuk pelanggaran ganjil genap saja ini kita lihat bisa 500 ribu.
Ini bagaimana kemudian ini bisa dijelaskan soal sanksi atau kompensasi yang harus dibayar begitu, Pak?
Ya, jadi begini, untuk masalah denda tilang ini memang sudah diatur di undang-undang ya.
Aturannya seperti itu, dengan pelanggaran sekian dendanya sekian.
Ini sudah ada semua aturannya.
Jadi bukan polisi yang menetapkan denda ini, tapi undang-undang yang membuat denda-denda seperti ini.
Kemudian solusi nanti sistem pembayarannya itu kan sudah bisa melalui ATM, bisa melalui m banking.
Atau mungkin bisa langsung bayar lagi, bayar langsung ke bank dan sebagainya.
Oke, berarti ini hampir sama ya.
Untuk pelanggaran-pelanggaran tidak mematuhi rambu-rambu lalu lintas ini juga 500.

tidak bisa nego berarti ya pak ya kalau sudah sistem yang berdua
Tidak ada lagi ini dipastikan tidak ada lagi nego-nego di jalan gitu ya dengan petugas.
Kemudian untuk ke depan atau apa namanya di masa yang mungkin jangka panjang.
Apakah kemudian sistem ini akan diterapkan di semua titik titik rawan?
Atau hanya memang jalur jalur tertentu saja yang sudah dievaluasi sebelumnya atau bagaimana Pak?
Ya, jadi kita sudah membuat suatu planning ke depan untuk bulan September atau Oktober itu sudah ada.
Sudah kita siapkan, rencanakan ada pemasangan 81 kamera lagi.
delapan puluh satu kamera yang fiturnya sama seperti ini
Sama ya, Pak?
Sama seperti ini, 81 kamera yang ada di 25 titik.
Titik-titiknya itu yang pertama adalah dari Kota Tua Gajah.

M, kemudian dari Grogol sampai dengan Cawang, sampai dengan Halim.
Kemudian dari Rasuna Said.
Ya, Jalan Rasuna Said, kemudian dari Cawang sampai menuju ke Cempaka Putih.
Ini sudah kita buat setting itu.
Oke, berarti tinggal nanti kemudian bagaimana apa namanya untuk penempatannya saja ini sudah jelas titik-titiknya di mana.
Ada himbauan khusus Pak dengan adanya sistem tilang elektronik dengan sanksi yang juga lumayan besar.
Begitu secara nominal apa himbauan khusus dari?
Polda Metro Jaya untuk.
Iya, kami himbau kepada seluruh pengguna jalan, khususnya di Jakarta, bahwa kita harapkan untuk mematuhi aturan lalu lintas yang ada.
Jangan sampai nanti tertib kalau ada polisi saja.
Sekarang kita sudah menggunakan kamera, tanpa polisi, tanpa kamera pun.
Dari mulai awal berangkat dari rumah kita harus punya niat untuk tertib gitu.
Seperti itu. Supaya nanti ini bisa karena dapat mengganggu keselamatan daripada pengguna jalan yang lain kalau kita tidak tertib.
Kalau untuk pengendara yang memang belum mengetahui tentang sistem seperti ini, ada kontak yang bisa diakses begitu Pak untuk mengetahui lebih lanjut?
Bisa, bisa. Jadi kita sudah sebar ke sosial media, ke media semuanya sudah sosialisasi.
Ini sebelum dilaksanakan penindakan tanggal 1, ini 2 bulan sebelumnya sudah kita sosialisasi, Pak. Oke.
Sudah. Jadi kalau memang kurang jelas bisa itu di situ di website atau apa tadi sudah ada.
oke oke berarti memang sudah ada sosialisasi sebelumnya sehingga kemudian tidak ada alasan lagi
Ada sosialisasi sebelumnya sehingga kemudian tidak ada alasan lagi.
Bagi para pengendara yang memang masih bandel begitu ya Pak ya, untuk melanggar aturan-aturan yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Yusuf.
Oke, saya pikir ini cukup jelas Pak Yusuf, kalau kemudian memang ada yang masih melanggar, mungkin sanksinya mungkin bisa diperbesar begitu.
mudah mudahan tidak ada yang melanggar lagi
tidak ada yang melanggar lagi ya pak ya karena memang ini sudah
harapan kita seperti itu
Ya, karena ini memang sudah cukup jelas bahwa aturannya jelas dan prosedurnya jelas, mekanismenya jelas.
Dan segala sesuatunya ini juga ada aturan dan undang-undang yang berlaku begitu, Pak Yusuf.
Terima kasih sudah hadir sore ini untuk menjelaskan bagaimana kemudian mekanisme sistem tilang elektronik yang sekarang sudah berlaku di Jakarta.
terima kasih pak yusuf
Terima kasih sama-sama.